Kamu minum apa?
Gak usah, Kum.
Gak usah, Kum.
Saya datang ke sini tuh mau ngobrol sama kamu, bukan mau minum.
Kamu jangan marahnya.
Kalau gak salah yang pulang teh Ce Ikoh sama Ce Uli.
Sepi dong, gak ada Ceu Iko.
Kalau Cuyoyo masih di rumah.
Sekarang teh urusannya teh lebih banyak diurus sama cucu.
Cucu mah sebentar lagi sampai.
Kita ngobrolnya di dalam yuk.
Gak usah cuy, di sini aja banyak angin.
Cuy, jangan pakai saus.
Siap. Itu juga. Ciloknya aja.
Jangan pada lupa.
Nanti teh pada datang ke pernikahannya Dede.
Memangnya jadi, cuy?
Emangnya ada perlu apa datang ke kantor?
Mau cari informasi lowongan kerja di Timur Tengah.
Ditambah.
Silahkan duduk, Kang.
Nggak setiap saat.
Ada orang muncul nasihatin kamu.
Orang juga bosan.
Harus ngingetin kamu setiap saat.
Kamu yang harus ngikutin diri kamu sendiri.
Kang, mau ke mana, Kang?
Ku ingin kau menemani.
Telah lama kita tak bertemu.
kemana sih tutik
Gak istirahat, Neng?
Esi gak tenang, A.
Nggak usah dipikirin, Neng.
Nanti malah kamu stres.
Apa yang datang kepada kita itu pasti yang terbaik.
Kita berdoa saja.
Istirahatnya.
Kalau perlu apa-apa ada di depan sama si Idoi.
Kita berangkat ke pernikahan Kang Sobri naik apa?
Saya, kamu, emak sama bapak juga Ronaldo.
Masa penasehat spiritual naik angkot?
Nah, sifat seperti itu yang harus kamu buang, Nin.
Kita naik taksi bukan karena nggak mau naik angkot.
Tapi karena jauh.
Kasian emak sama bapak kalau harus minta ganti angkot.
Mau maju, kita nggak boleh sombong.
Itu namanya attitude, Nin.
Makanya banyak baca buku.
Biar kamu paham.
Saya pulang dulu ya, Nin.
Nih bukunya baca.
Gak usah, Kum.
Gak usah, Kum.
Saya datang ke sini tuh mau ngobrol sama kamu.
Bukan mau minum.
Kamu jangan marahnya.
Marah kenapa, Kum?
Pernikahannya Sobri kan tidak jadi batal.
Jadi dari pernikahannya.
Ke KUA Cidahu.
Untuk menghadiri pernikahannya.
Pulang dari sana agak sore nya, Doi.
Kita tidak jadi.
Ke air terjunnya.
Emang kalau udah sore airnya udah nggak terjun?
Terus kenapa kita nggak ke sana?
Kamu mau bohongin.
Mana ada orang yang bisa nutup air terjun.
Gerbang menuju ke air terjun itu.
Yang ditutup, doi.
Ini kelihatannya seru.
Oh, nggak jadi.
Jadi apanya, Ceng?
Air terjunnya mah pasti jadi, Ceng.
Yang gak jadi tuh pergi ke sana.
Terserah kamu lah, Doi.
Saya juga maunya begitu, Ceng.
Tapi aku maunya terserah dia.
Makanya besok nggak jadi ke sana.
Doi, gak boleh emosi.
Apa sih bagusnya air terjun, Doi?
Saya tuh suka.
Mendengar suara air jatuh.
Didengarnya di kuping tuh.
Ya iyalah kum, kita pasti ke sana.
Orang kita diundang.
Maksudnya kayak apa, Jum?
Sobri batal lagi nikahnya.
Ini semut betulan atau robot penyadap?